Gawat, bos, kita ada masalah, bos.
Kalau misalnya ada yang bisa ditunda, ditunda dulu.
Sampai acara pernikahan gue sama Mona selesai. Ngerti lo?
Justru ini masalah tentang pernikahan bos.
Begini, Bos. Pihak KUA menolak permohonan pernikahan Bos.
Karena surat perceraian Putri.
Terus di siapa? Dari awal gue.
Dari fisiknya mirip Putri.
Gak mungkin dia Putri.
Putri udah meninggal.
Atau jangan-jangan.
Itu kembarannya Putri.
Om Roy sama Tante Citra gak pernah cerita.
Soal mereka punya bayi kembar.
Ini pusing gue.
Dari tadi? Aku tuh gak ngerti.
Putri, Putri itu siapa?
Terus hubungannya sama Tante Citra.
Om Roy, terus kembaran.
Kamu tuh jangan bikin aku pusing dong.
Sekarang kamu jelasin ke aku.
Satu-satu, Putri itu siapa?
Kenapa kamu kayak peduli banget?
Aku nggak nyangka.
Ternyata kamu pernah jatuh cinta juga ya?
Aku jadi penasaran.
Kayak gimana sih cewek yang bisa bikin kamu jatuh cinta?
Kertas apa ya ini?
Kok Clara sampai marah?
Terus dirobek-robek kertasnya.
Mona adalah putri.
Gawat, bos, kita ada masalah, bos.
Kalau misalnya ada yang bisa ditunda, ditunda dulu.
Sampai acara pernikahan gue sama Mona selesai. Ngerti lo?
Justru ini masalah tentang pernikahan bos.
Begini, Bos. Pihak KUA menolak permohonan pernikahan Bos.
Karena surat perceraian Putri tidak valid.
Sekarang gini, surat perceraian itu kan udah ditandatangani Raja sama Mona.
Begini, Bos, yang tanda tangan di sini adalah Mona Halim.
Ini jangan-jangan Mona pergi ke rumah sakit terus dibawa anaknya lagi.
Ini gak bisa gue biarin.
Sus, saya harus bawa baby pergi dari sini.
Soalnya saya pengen mengadakan pernikahan dengan Diego.
Wah, Mbak Mona mau menikah?
Selamat ya, Mbak.
Saya kagum deh.
Mbak Mona ini selalu perhatian.
Calon anak tiri Mbak Mona.
Beruntungnya baby bakal punya calon ibu seperti Mbak Mona.
Iya, kalau gitu saya pengen bawa baby dulu ya.
Oke, saya doakan semoga pernikahannya lancar ya, Mbak.
Saya permisi dulu, Mbak.
Aku harus membawa Arshila pergi dari sini.
Karena Diego sebentar lagi bakal.

Kalau surat cerai itu atas nama Mona, bukan Putri.
Jadi perceraian Mona dan Raja itu gak syah.
Karena istri raja adalah Putri, bukan Mona.
Kayaknya Diego belum sampai.
Tapi aku nggak boleh ambil resiko.
Aku harus sudah jauh dari sini sebelum dia.

aduh aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai

Kenapa harus mesti ketemu Tante Andis sih?
Mudah-mudahan dia gak curiga.
Kalau sebenarnya aku pengen kabur.
Kenapa buru-buru kayak gitu?
Pakai bawa baby lagi.
Aku mau bawa baby untuk pergi sebentar.
Untuk menyaksikan pernikahan aku dengan Diego.
Ngapain bawa baby ke pernikahan segala?
Loh, emang salah ya, Tante?
Aku bawa anak aku sendiri.
Supaya anak aku bisa menyaksikan pernikahan aku.
Benar, kamu mau bawa baby ke pernikahan.
Nih.
Itu alasan kamu.
Ya ampun Tante, ngapain sih aku kabur bawa Arshila?
Yaudah ya tante ya, aku mau pamit.
Karena banyak urusan yang harus aku urus.
Kamu benar-benar akan menikahi Diego, kan?
Kenapa sih pertanyaan tante tuh aneh banget?
Udah ya, Tante. Diego tuh udah nungguin aku lama.
Dan lagi pula aku harus buru-buru karena aku bilang.
Aku cuma sebentar untuk ngambil Arshila.
Kalau misalkan Tante nggak percaya, telepon aja deh.
Awas ya, kalau kamu sampai.
saya baru nggak datang
Aku gak akan tinggal diam.
Kaki aku lemes banget.
Aku nggak boleh membuat Tante Andi curiga.
Kita ketemu nanti di pernikahan.
Sekarang tinggal Dewa dan Lady yang harus aku urus.
Mau aku apakan mereka?
Kalau sampai semua upaya balas dendamku selama ini gagal.
Gara-gara mereka berdua.
Kenapa kamu belum sadar juga sih, Raja?
Kenapa kamu belum sadar ya?
Silakan ke ruangan dokter.
Harus sekarang, Sus.
Iya, sekarang, Mbak.
jangan lupa like share dan subscribe